Kita ke informasi selanjutnya, ini ada lebih dari 3.000 surat suara untuk pilkada wilayah Jakarta Selatan ini rusak.
Sementara di Jakarta Utara, selain temuan surat suara yang rusak, ada juga kelebihan surat suara sebanyak 10.000 lembar lebih.
Sedikitnya 75 pekerja surat suara di KPU Kota Jakarta Selatan melakukan proses penyortiran surat suara di gudang logistik KPU Jaksel, Pancoran.
Dari total 1.600.000 lebih surat suara yang dimiliki KPU di Jakarta Selatan, 3.600 lembar di antaranya rusak.
Kerusakan mulai dari kesalahan pencetakan, belangko kosong, serta surat suara yang pudar.
Surat suara yang rusak selanjutnya akan dilaporkan ke KPU Provinsi untuk diganti.
Sejumlah 3.601 surat suara dalam kondisi rusak.
Yang 3.600 itu kategorinya di antaranya ada beberapa kategori.
Yang pertama yang paling dominan ada kesalahan dalam pencetakan, artinya posisinya miring.
Kemudian yang kedua paling dominan ada blanko yang di halaman berikutnya itu kosong.
Dan yang ketiga, beberapa surat suara yang warnanya mengalami kepudaran yang cukup parah.
Dan yang terakhir adalah beberapa titik noda dan yang kusut.
Di Jakarta Utara, KPU setempat juga menemukan surat suara rusak sebanyak lebih dari 8.500 lembar.
Beberapa di antaranya bahkan tidak tertera.
Selain surat suara yang rusak, KPU Kota Jakarta Utara juga mendapat kelebihan surat suara sebanyak 10.125 lembar.
Menanggapi isu miring TPS tambahan yang viral di media sosial.
KPU Kota Jakarta Utara menyatakan hal itu tidak mungkin terjadi.
Jumlah TPS sudah sesuai penetapan KPU yang juga disepakati bersama oleh masing-masing pasangan calon dan partai politik.
Ketika kita melakukan sortir, itu kan dalam bentuknya dus.
Satu dus itu diestimasi ada 5.000.
Ketika kita melakukan sortir, itu ternyata ada berlebih.
Kelebihan itu yang nanti kita kembalikan.
Terkait dengan DPT, itu kita sudah tetapkan pada tanggal 6 Desember.
Dan itu tidak ada yang namanya penambahan DPT.
Apalagi kalau kita lihat isu-isu viral yang memang terjadi baik itu Twitter maupun.
YouTube yang sudah di YouTube kan bahwa ada indikasi penambahan TPS di Jakarta Utara.
Itu sangat mustahil.
Kelebihan surat suara, termasuk surat suara rusak, rencananya akan dikembalikan ke KPU DKI dalam waktu dekat.